Cahaya, Cahaya, waktu kamu masih kecil, kamu diculik sama dia.
Cahaya, dengar, dengar. Mama sudah berusaha mencari kamu bertahun-tahun. Mama berusaha mencari kamu.
Mama sampai sewa detektif untuk menelusuri siapa penculik kamu.
Saya, dia bohong.
Mana mungkin Bapak menculik anak sendiri?
Kamu.
Cahaya, ini semua berkat kamu.
Aku gak ngerti kenapa kamu bisa menjadi semangat baru dalam hidup aku.
Dan aku jadi tambah sayang sama kamu.
Kamu kalau mau masuk ruangan saya ketok pintu dulu dong.
Kamu mau buat saya sesak nafas?
Bu, saya udah dapat nih, Bu.
Ternyata dia punya anak perempuan, Bu.
enggak bu enggak
Itu saya dapat dari rumah itu yang besar, Bu.
Ternyata selama ini orang yang sudah memberikan aku semangat.
dan kekuatan balik
Kesempatan baru.
Adalah kamu, sayang.
Pantas saja aku merasa begitu dekat dengan kamu.
Padahal kita kan baru kenal.
Itu anak penjahat yang namanya Indra, Bu.
Bukan anak ibu.
Kamu nggak ngerti.
Di mana dia sekarang?
Di mana dia sekarang?
Ya di rumahnya, Bu.
Antarkan saya ke sana sekarang.
Ini dari Den Satria ya.
Den Satria lagi disekap di kamar ya.
Iya, dia mau dijodohin sama Judit sama orang tuanya.
Tapi Den Satria mati-matian gak mau.
Makanya disekap sama bapaknya di kamar.
Tolong ya.
Permisi ya.
Surat dari Satria.
Kamu gak punya perasaan apa-apa lagi sama aku.
Aku benar-benar nggak tahu harus minta tolong sama siapa lagi.
Aku cuma berharap.
Kamu bisa melakukan sesuatu buat nolong aku.
Karena aku bener-bener gak mau tunangan sama Judit.
Aku cinta banget sama kamu, Ayah.
Dan biarpun cintaku cuma bertepuk sebelah tangan.
Aku gak akan mau sama cewek mana pun di dunia ini.
Buka pintunya cepetan.
Saya mau ketemu sama Cahaya.
Suruh dia keluar sekarang.
Aduh, Ibu. Ibu kan tamu di sini.
Yang sopan sedikit lah, Bu.
Saya nggak peduli, saya mau ketemu sama Cahaya.
Ini ada apa kok pada berisik begini sih?
Hadi, jangan sampai lepas, tangkap dia.
Kan udah ditangkap, udah dilepasin.
Sekarang ditangkap lagi.
Ada apa ini? Kenapa ini penculikan namanya?
Ayo.
Aduh, aku tuh panik sekali loh, Rama.
Gimana kalau kita ke rumah Satria setelah semuanya udah mulai?
Terus tamu-tamu udah pada datang, Satria juga udah keluar dari kamar.
Dia juga udah siap-siap buat tunangan. Kita baru masuk.
Kita ke rumah Satria, begitu Satria keluar kamar.
Dan tamu-tamu juga udah pada rame gitu maksudnya.
Aduh, Raka, kamu itu kok pintar sekali sih.
Untung ada kamu, kalau enggak aku tuh nggak tahu aku harus gimana.
Aduh, kok gue jadi malu gini sih dipuji sama Aya?
Waduh, nggak beres nih, nggak beres nih.
eh ayah sebenernya

tapi satria itu
Lu cinta sama dia?
Cinta? Kalau cinta sih sepertinya enggak ya, Raka. Tapi Satria itu dia berarti buat aku.
Aku ingat dulu Satria itu pernah.
Dia sampai ditusuk pisau perutnya sama preman.
Hanya untuk belain aku.
Kalau di dekat Satria rasanya aku tenang.
Satria bisa bikin aku tertawa, senyum rasanya.
Aku seneng gitu kalau deket sama Satria.
Ya, kamu juga pernah bela aku dari preman kan, bantu aku.
Kamu dan Satria dua-duanya berarti buat aku, Raka.
Loh, maksudnya di hati Ayah ada dua-duanya?
Kalau aku rasa sih.
Cintanya Satria buat aku itu tulus ya.
Beda seperti cintanya Sakti ke Nontalita.
Iya, kalau Sakti itu berkesan terlalu memaksa gitu.
Apa ya, rasanya tuh beda, kamu ngerti kan?
Kalau aja Satria itu nggak bohongin aku.
Kalau dia memang hanya tukang ojek.
Mungkin sekarang aku udah pacaran sama Satria kali ya.
Mungkin detik ini juga aku jatuh cinta sama Satria.
Ya dia udah bohong, tau nggak?
Pembohong itu tuh susah dirubah deh.
Raka, kamu kok ngomongnya sinis sekali sih? Sinis.
Ya bukannya sini sih.
Ya oke, dia sih baik sama lo.
Gue setuju banget, tapi.
Ya menurut aku dia dari awal emang seharusnya nggak bohong.
Aja.
Eh, mafia penculik anak.
Iya, ini adalah anak saya yang kamu culik 20 tahun yang lalu.
Bukan, itu anak saya.
Bukan! Bukan, bukan!
Bapak ini gimana sih? Udah tahu saya lagi ngomong, ngerem yang. Hei, hei, hei, Hardi, keluar, keluar.
Itu bapak kan, Raka? Itu bapak.
Orang susah.
Lihat Bapak dipukul.
Udah berhenti.
Aku adalah ibumu.
Cahyo, waktu kamu masih kecil, kamu diculik sama dia.
Mama sudah berusaha mencari kamu bertahun-tahun.
Berusaha mencari kamu.
Mama sampai sewa detektif untuk menelusuri siapa penculik kamu.
Sampai akhirnya hari ini Mama bisa.
Saya, dia bohong.
Mana mungkin Bapak menculik anak sendiri?
Itu mafia penculik anak.
Dengar Mama dulu sekarang.
Mama akan sekolahkan kamu, Mama akan kasih kamu apa aja yang kamu mau asal kamu pulang sama Mama. Tapi saya anaknya Bapak. Ibu saya udah
tapi sayang anaknya bapak ibu saya sudah meninggal bu
Sampai jumpa.